Kena mata pancingan nih.
Masakin ikan ya.
Gue udah lapar.
Ya, gua sumpahin.
Lu gua sumpahin.
Kesel dulu ikan.
Syarin itu tetangga Kang Entis di kampung, Mak.
Udah hampir mau dilamar sama Kang Tis.
Tapi gak jadi gara-gara dianya kerja di Hongkong.
Neng udah nanya sama Kang Tisna bener-bener.
Itu Sarini mantan pacarnya yang di kampung.
Apa Sarina yang artis entu?
Ngapain sih lu? Lihat SMS, Mas Pur.
Konser artisnya Syahrini lagi. Ah, Nah, saya tahu, Mot. Saya juga ketemu. Kok Kang Tisna tahu? Ya tahu atuh, kan.
Saya yang nganter. Oh. Mot, emangnya kamu sering ke rumah Neng Laras? Iya dong. Kan saya lagi deket, Kang.
Bang, lu suka sama dia? Iya, Mas Pur. Soalnya si Tini kan cantik kayak Syahrini yang nyanyi lagu.
Itu Mas Pur, ke mana, ke mana, ke mana? Itu Ayu Ting Ting. Bukannya Syahrini? Bukan.
Nanti kalau ketemu Kang Tisna bilangin ya. Bilangin apaan? Bilangin jangan ketemu-ketemu lagi sama
Sarini. Sarini siapa? Ih, itu mantannya Kang Tisna yang di kampung, Bang. Mantan pacarnya Tisna Sarini?
Ayo, Kang. Ayo. Korannya kagak? Enggak, makasih. Kang.
Capek, Pak? Kagak, mah. Biasa aja. Buburnya nggak habis. Alhamdulillah, mah. Habis. Loh, habis kok Papa.
Nggak capek. Papa kan kuat. Mama, tadi pas Papa keliling, Papa lihat Tisna sama Iyo berantem. Terus
Berantemnya gimana? Kagak tahu. Iyalah, katanya lihat mereka berantem, tapi apa-apa ndak tahu.
Papa cuma dengar teriakannya doang. Oh, gimana Pak teriaknya, Pak? Pipi jahat, pipi jahat, pipi jahat.
Neng tenangin pikiran dulu aja di mari ya.
Ntar kalau udah tenang, baru dia mikir lagi.
Ntar kalau saya ketemu Kak Tisna.
Udah buruan jalan sono ah.
Nangisnya, ntar air matanya kering. Tapi ya belum masak makan siang, Mak. Belum makan.
Udah tenang. Neng makan di mari aja ya. Sebentar.
Aduh. Din, obatin tangan.
Kena mata pancingan nih.
Gue udah lapar. Nggih.
Pak, Mama bikin gado-gado dulu ya.
Duduk dulu, Mbak.
Nanti mau dibungkus ndak?
Iya, dibungkus ya, Mbak.
Kalau pakai kantong kresek nambah 200, Mbak.
Laki lu udah makanin semua daging iganya ya?
Enggak, Mak. Masih banyak kok.
Tapi ada di dapur.
Enaknya ngajak Tini ke mana ya?
Ya terserah sih itulah, Man.
Kalau seandainya Ani masih di sini.
Terus gue punya kesempatan jalan sama dia.
Pasti gue ajakin ke warung mie ayam.
Oh, kalau yang itu saya tahu, Mas.
Itu kan dekat tempat senamnya istri saya.
Katanya sih enak, Man.
Tapi sebelum lu jalan.
Mendingan lu tanyain si Tini.
Dia doyan pedes apa enggak?
Terus yang paling penting lu tanyain.
Saya teh kesel, Mak, sama Kang Tisna.
Tapi teh takut Kang Tisna belum makan.
Suka sambelan tempe, Mak.
Sama suka bawaan jagung.
Iya, tiga dibungkus ya.
Pakai kantong kresek nggak, Bu?
Iyo ada di rumah emak nggak?
Pantesan saya nunggu di rumah.
Dari tadi dikunci.
Katanya dia lagi jalan pulang.
Tapi ke mana dia teh ya belum datang-datang.
Dia ada di rumah.
nggak ada apa apa
Padahal udah saya mau cerita sama istri saya.
Kalau yang saya temuin itu.
Bukan Sarini mantan saya.
Tapi istri saya nggak mau denger.
Kalau Mas Wawan jadi saya.